Wih, Jak, Kang Bahar itu ya.
Preman terkenal di Bandung, Jak.
Waktu saya jualan buah di Bandung.
Saya pernah ngasih dia.
Wih, enggak tuh, dia beli.
Cuma saya kasih aja.
Jadi begini, Jak.
Mendingan gue cari penumpang.
Tunggu ya, Kang.
Saya ngecas HP dulu.
Nanti terlambat atuh, Kang.
Terus lowongannya diambil orang.
Jadi Kang Amin teh supirnya Kang Bahar.
Apa tuh, Kang?
Udah siap, Kang?
Gua kagak enak sama si Tati.
Dia marah sama gua.
Gara gara Pak Sofian telepon.
Dia jadi beli gas sendiri.
Lagian lu sih.
Nggak perhatian sama istri.
Kualat sama istri baru tahu rasa lu.
Bisa, Pok. Kecil, kecil, kecil, gas doang.
Bolak balik mulu tuh anak.
Telepon dari Ani.
Dia minta dijemput.
Saya mau ganti baju dulu, terus nyiapin berkas berkas buat lamar kerja.
Beneran Akang mau nunggu?
Iya beneran, Kang, gak apa-apa.
Kan Kang Amin sudah saya anggap sebagai saudara sendiri.
Hah? Ngelamar siapa?
Mau cari penumpang, di pangkalan sepi, gue dari pagi belum narik.
Saya juga belum.
Nah itu kan lo udah bawa Amin.
Jak, Kang Amin itu supirnya Kang Bahar.
Kamu tahu Kang Bahar?
Wih, Jak, Kang Bahar itu ya preman terkenal di Bandung, Jak.
Ini aja waktu saya jualan buah di Bandung, saya pernah ngasih dia.
Wih, enggak tuh, dia beli.
Cuma saya kasih aja.
Jadi begini, Jak.
Mendingan gue cari penumpang.
Tunggu ya, Kang. Saya ngecas HP dulu.
Nanti terlambat atuh Kang, terus lowongannya diambil orang.
Oh iya, sebentar saya kunci pintu dulu.
Nanti kalau udah selesai jangan lupa.
Anterin juga bukti kirimnya ya.
Jangan sampai hilang ya.
Apaan sih dari tadi siap-siap melulu.
Nama kantornya apa?
Oh, saya tahu tempatnya.
Akang pernah ngelamar di situ juga?
Pernah lewat aja.

Apaan?
Oh, yaudah, makasih Mot ya.
Ya, laki sama bini sama aja.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, Bang. Aduh, aduh.
Kantornya di sebelah sana.
Tapi saya takut ketangkep polisi.
Ih, punya atuh.
Tapi kan Kang Amin gak pakai helm.
Terus nanti saya gimana, ditungguin gak?
Soalnya saya mau ngojek dulu.
Nanti kalau Kang Amin udah selesai, telepon aja.
Bye.
Bye.
Thank you.
Thank you.
sampai jumpa lagi
Aduh.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Bye.
Bye.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Pas mak lagi butuh ojek, pas ketemu sama elu.
Antar mak ya ke rumahnya Mariam.
Ojak tadi berhenti, motor ojak mogok, bensinnya habis.